Tetap di program spesial CNN Indonesia 2 tahun berkarya.
Minta digigit. Minta digigit tek ulang.
Halo, masih bersama saya Aziza Hanum di program spesial CNN Indonesia 2 tahun terpercaya.
Berbicara mengenai keseharian kami yang ada di layar, tentunya nggak pernah lepas dari kesalahan.
Karena ada ungkapan yang bilang bahwa kesempurnaan itu selalu dilengkapi dengan ketidaksempurnaan.
Begitu juga dengan kami yang ada di layar.
Bila sehari-hari Anda melihat kami, wah jago ya ngomongnya nggak pernah salah ya.
Itu salah banget.
Karena sebetulnya banyak sekali hal-hal yang akhirnya tidak masuk ke on air karena demi kebaikan on air.
Tapi kali ini kami akan memberikan
dan juga para airpond
Anchor ketika melakukan kesalahan.
Hujan deras mengguyur kota ataupun juga ibu kota Jakarta.
Menyebabkan sejumlah hewan berlarian dari kebun binatang Ragunan.
Dan tidak hanya itu, anak-anak kecil pun menikmati indahnya hujan deras.
And then gue juga gitu, hah, berlarian.
Mohon tenang, silahkan.
Datang satu minggu.
Perlu diketahui ya.
Keamanan juga. Apa sih itu?
Ku peluk erat bayangmu.
Untuk melepaskan semua kerinduanku.
Sekali lagi lupa.
Yang Anda miliki uang untuk dibeli.
Bangunan bersejarah seperti Art Deco ini.
Udah mulai panasan.
Kalau Pak Deddy jadi cagup,
Yang ke-10-nya.
Indiana Pacers melanjutkan.
Tren positif di NBA.
Ini empat jalur di
Semanggi justru.
jadilah orang baik
hei aku berani nah